Abraham Lunggana atau Lulung mengawali karir politiknya di DPRD DKI Jakarta.
Ya, Lulung juga dipercaya P3 menjabat Ketua Dewan Pimpinan Cabang Jakarta Pusat.
Nah, dalam perjalanannya menuju pemilihan gubernur DKI.
Lulung mendapat dukungan dari Ketua Umum P3 versi Muktamar Jakarta, Djan Faridz.
Untuk melangkah menuju DKI 1, partainya masih memerlukan 10 kursi tambahan.
Saat ini P3 baru mengantongi 15% dari jumlah kecukupan partai untuk mengusung calon gubernur.